Niat mengejar berbuka puasa bersama keluarga.
Seorang pria justru terjun bebas ke sungai Jembatan 3 Aroepala Makassar.
Saat kendaraannya hilang kendali akibat mengantuk.
Beruntung, warga kompleks perumahan dosen Unhas Antang Makassar ini.
Berhasil keluar dari mobil sebelum mobilnya perlahan tenggelam ke dasar sungai.
Dari arah sana sih, Pak, dari arah jembatan kan bawa mobil.
Cuma kan posisi mungkin karena mengantuk.
Jadi pas di sini tuh dia lepas kendali kan.
Akhirnya mobilnya terperosok ke sungai.
Sebelum mobilnya tenggelam saya masih sempat keluar. Akhirnya.
Setelah kurang lebih 4 jam tenggelam,
Mobil ini akhirnya berhasil dievakuasi naik ke darat.
Kejadian serupa diketahui kerap terjadi di sepanjang jalan inspeksi kanal tersebut.
Selain lebar jalannya yang hanya 5 meter,
Bibir kanal juga tidak
Membentengi pagar pelindung.